Keluar yang harus betul-betul diantisipasi oleh pemerintah dan juga pemudik. Kita lihat, kita tahu persiapan pemerintah sudah berlangsung sejak beberapa lama dan kita lihat sekarang seperti apa sebenarnya. Saya tidak sendiri, saya bersama Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan, Pak Budi Setiadi. Pak Budi, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini. Kita langsung main-main ini Pak, ceritanya kita lihat seperti apa. Ini adalah gambar hal yang dapat kami gambarkan dari Tol Trans Jawa. Panjangnya ya, Dari Merak sampai dengan ke Surabaya. Panjangnya 1577. Dari Merak sampai dengan Surabaya ya. Ada 457 gerbang tol. Oke, Pak Budi, perkiraan peningkatan itu kan sudah disampaikan sejak awal. Karena kita tahu ada imbas harga tiket pesawat, kemudian banyak juga yang ingin nyobain tol Trans Jawa gitu.
Sudah diperhitungkan belum angkanya kira-kira berapa Pak Budi?
Kalau dari hasil penelitian yang dilakukan oleh Badan Litbang Kementerian Perhubungan.
Tapi itu kendaraan pribadi, belum nanti yang dengan bus. Gitu.
Jadi memang tumbuhan Kalau bus apakah lebih tertarik?
Menggunakan tol Trans Jawa atau menggunakan jalur-jalur non tol?
Kalau bus sementara ini yang baru kita resmikan kemarin, kita sudah membuat namanya bus tol Trans Jawa.
Ada sekitar 36 bus, itu sudah kita resmikan dan mereka hanya dari tol ke tol, tidak keluar.
Tapi yang reguler biasa, ada juga sebagian udah masuk jalan tol, sebagian nanti keluar juga bisa.
Sekarang kita lihat titik-titik mana saja nih yang harus diantisipasi ya Pak Budi ya.
Karena biasanya itu yang paling krusial, kita berkaca pada pengalaman Brexit.
Awal-awal ketika antusiasme tol tersambung hingga Jawa Tengah waktu itu kita lihat seperti apa.
Nah, ini dia, ini adalah gerbang tol potensi macet.
Ini dari wilayah barat sampai ke timur.
Untuk yang exit tol yang memang potensi, kalau saya bilang bukan macet ya, tapi ada terjadi penumpukan. Kalau yang sudah didata.
Karena memang exit tol itu memang sangat strategis menuju ke beberapa akses yang memang ada beberapa kabupaten dan kota.
Palimanan menurut saya malah kurang.
Tapi nanti di sini ada namanya exit tol Plumbon.
Plumbon ini bisa untuk mencapai ke kota Cirebon atau Kabupaten Cirebon.
Oke, saya gariskan di sini ya.
Bisa juga ke Majalengka di Plumbon.
Setelah itu nanti yang di kota Cirebon adalah exit tol yang di Ciperna.
Ciperna ini bisa ke Kabupaten Cirebon, bisa juga ke Kota Cirebon, atau kemudian ke Kuningan.
Sebagian juga nanti akan ke Ciamis.
Itu di Ciperna.
Jadi ini juga sama juga.
itu strategis banget ya pak ya
Setelah itu adalah berikutnya ke pintu tol, exit tol yang ada di Pejagan.
Nah, Pejagan ini memang sangat krusial kalau menurut saya.
Karena sebagian besar masyarakat Jakarta di sini.
Kalau akan ke wilayah di Jawa bagian selatan.
Sekitar Bumiayu, kemudian ada juga ke Cilacap.
Kemudian ada juga Kabupaten Banyumas.
Paling milihnya di sekitar Pejagan.
Padahal sebetulnya setelah Pejagan ada.

Ada juga Brebes Barat, Brebes Timur bisa keluar ke situ.
Atau di Gandulan di Pemalang.
Itu bisa juga nanti ke sini.
Jadi kemarin saya sudah berbagi.
Dan saya sudah menyampaikan juga dalam beberapa kesempatan.
Kalau untuk pintu tol Pejagan itu.
Kita harapkan adalah masyarakat yang akan keluar ke arah Kabupaten Banyumas.
Kabupaten Cilacap atau juga sebagian ke Majenang.
Ada rambu-rambunya gitu Pak nanti.
Sudah kita tambah-tambah.
Arah-arah mana gitu.
Bahkan kembalinya pun.
Biasanya kalau kembali dulu tahun 2018 itu kan.
Terjadi kemacetan antara Ajibarang sampai dengan Bumiayu.
Karena masyarakat yang dari Banjarnegara, Wonosobo, Kebumen.
Itu keluarnya semuanya kebanyakan lewat itu.
Oke, ini daerah sini ya?
Daerah-daerah situ tadi ya.
itu misalnya daerah jawa tengah ya
Adalah yang di Kalikangkung saya sepakat.
Di Kalikangkung juga nanti rawan.
Karena memang di Semarang.
Pusatnya adalah memang di Kalikangkung yang paling banyak.
Ini ya, C ya.
Di Kalangkung ini sama juga.
Dan yang kita antisipasi kembali.
Memang sih tidak begitu banyak.
Tapi perkiraan juga mungkin akan menjadi ada hambatan.
Karena memang jalan tol ini kan ada 3 atau 4 lajur.
Begitu keluar ke exit tol di jalan nasional.
Atau jalan kabupaten, jalan provinsi. Berkurang ya?
Menjadi satu lajur.
ini adalah yang ditinggir
Yang di Tingkir Solo Tigo nih di sini.
Tapi kemarin sudah ketemu dengan Kasat Lantas.
Saya ketemu juga dengan Kadishub di Solo Tigo.
Kita harapkan ada penanganan khusus di sini.
Dan kemudian nanti di.
Itu bagaimana Pak membaginya?
Kalau misalnya melihat yang di Jakarta ya.
Dan mungkin sebagian besar orang orang yang mudik juga dari ibu kota kan.
Jadi misalnya dari tiga jalur tuh pada melambung, melambung, melambung.
Numpuk di sebelah kanan.
Ini memang saya selalu menyampaikan.
Harusnya masyarakat yang dari wilayah Jakarta.
Akan ke kota tujuan.
Sekarang sudah cukup banyak exit tol.
Seperti saya katakan tadi.
Yang di Pejagan.
Sebelum Pejagan itu ada exit tol namanya adalah Ciledug.
Kalau keluar di Ciledug.
Kalau orang ke Pejagan nanti juga akan ketemu.
Ke jalur yang arah Bumiayu.
Jadi kalau Ciledug juga.
Ketemu juga jalan itu.
Sebelum ke Pejagan.
Kita harus bisa keluar juga di Ciledug.
Akan sama juga seperti itu.
Hal hal itu sudah disosialisasikan belum sih, Pak Budi?
Sudah, kita juga ada peta yang nanti akan kita sebarkan.
Dibagikan kepada masyarakat.
Juga di media sosial juga ada juga.
Jadi makanya saya selalu mengatakan.
Kalau mau berangkat itu jangan langsung berangkat begitu saja.
Saya mau keluar di mana?
Kan kita juga sudah banyak media sosial yang bisa.
Memberikan banyak informasi.
Sama yang di Solo Tigo ini Tingkir.
Sebelum Tingkir itu ada exit tol juga.
Setelah Tingkir juga ada exit tol juga.
Dan kemudian begitu keluar.
Itu juga bisa keluar ke Boyolali juga.
Jadi artinya di sini saya harapkan.
Mungkin masyarakat tidak hanya.
Sesuai dengan pendapatnya.
Sesuai dengan pandangannya.
Harus di sini gitu.
Kemudian kalau ke depan lagi takut.
Padahal tidak gitu.
Mungkin karena terkait dengan ini ya.
Oh ya, jadi keluarnya di sini semua.
Mungkin begitu ya.
Bagaimana dengan ini Pak di wilayah Jawa Timur?
Berikutnya yang Jawa Timur.
Ini yang Jawa Timur memang kalau dari wilayah.
Terakhir di sini perbatasan.
Ini perbatasan di Sragen.
Sragen ini sampai dengan ke Surabaya.
Sampai dengan ke Surabaya.
Jalan tolnya sudah cukup bagus.
Hanya kekhawatiran saya di sini adalah.
Perkiraan saya masih banyak masyarakat.
Yang mungkin belum pernah.
Berpengalaman jalan di jalan tol.
Kendaraannya ini kan bermacam-macam kita nih.
Ada yang cc yang besar dan sebagainya.
Khawatir kita adalah begitu melihat jalan tol.
Demikian mulus panjang.
Lurus, kemudian jalan juga bagus.
Memacu kecepatan tinggi.
Tapi kalau mobil city car yang cc-nya 1000.
Dengan kecepatan tinggi pada jalan tol kan cukup bahaya.
nah ini yang di sini yang harus kita waspada
Menyangkut masalah keselamatan atau kecelakaan.
Kenapa hanya di
Di segmen ini saja.
Apa perbedaannya dengan yang lain-lain?
kalau saya bilang sebetulnya kalau menyangkut
Masalah aspek keselamatan.
Saya selalu mengatakan.
Orang dari Jakarta.
Sampai dengan ke wilayah Tegal.
Tegal mana Tegal?
Iya, dari sini Pak.
ah dari sini ya
Ini perjalanan sudah bisa mencapai sekitar 4 atau 5 jam.
Saat kondisi fisik dari sini ke sini.
Belum nanti dengan kemacetan.
Belum dengan kemacetan yang ada.
Posisi lelah capek kita.
Jadi harus istirahat.
Atmosfer kita mau pulang itu kan bahagia, seneng.
Pengen cepat.
Pengen cepat sampai.
Nggak merasa capek dia.
Apalagi dengan jalan seperti itu kan.
Pasti akan memacu kendaraan dengan kecepatan tinggi.
Nah, di sini juga saya katakan.
Puncak kelelahan masyarakat sebetulnya secara fisik.
Itu di sini.
Sampai dengan wilayah timur ini.
Sepanjang ini.
Makanya kan sering kecelakaan.
Dan kemudian kecelakaannya pasti juga berakibat yang fatal.
Karena kecepatan tinggi.
Pada lokasi jalan-jalan ini.
Nah, kemudian yang sama juga yang saya katakan tadi.
Dari mulai perbatasan Sragen.
Sampai dengan ke Surabaya.
Ini juga sangat rawan kecelakaan.
Tapi bagi para pemudik yang berangkat dari wilayah-wilayah.
Atau bangkitan di sekitar Jabodetabek.
Ini yang rawan.
Exit tol yang di Singosari.
Singosari ini adalah.
Yang jalan tol yang sudah dibangun yang sekarang ini.
Yang kemarin baru disampaikan oleh Pak Jokowi.
Setelah saya melihat.
Itu kan ada pembangunan underpass di situ.
Sekarang sudah jadi.
Karena kemarin masih difungsikan satu lajur saja.
Tapi begitu kita keluar dari exit tol di sini.
Itu langsung ketemu dengan jalan negara.
Dan jalan negara ini adalah jalan yang memang menurut saya sangat padat.
Dari arah Surabaya ke arah Malang Kota.
Kemudian berikutnya lurus juga kita akan ketemu dengan batu.
Itu kita tahu sendiri di mana Batu di.
Mungkin sini ya.
Itu kan juga tempat wisata.
Jadi juga ramai.
Ke arah Batu padat, ke arah Malang juga padat.
Nah, ini yang kita antisipasi di sini adalah.
Nanti mungkin antrian cukup panjang.
antrian untuk masuk
Tapi kemarin saya sudah dapat.
Sudah komunikasi dengan Katlantas di Kabupaten Malang.
Dengan Kadishub juga.
Ada beberapa exit tol yang keluar sebelum Singosari ini.
Dipecah lagi berarti.
Dipecah lagi.
Jadi sebelum exit tol ini Singosari.
Kita bisa keluar di satu exit tol yang memang.
Jalannya masih fungsional tapi kecil.
Atau kemudian kita keluar di exit tol yang ke arah Pasuruan.
Tapi nanti ketemu juga jalan ini gitu.
Jadi nanti akan dimainkan oleh para petugas di sana.
Terutama oleh kepolisian.
Kalau exit tol di Singosari ini sudah cukup padat.
Nanti akan di stop di sekitar exit tol sebelumnya.
Untuk bisa keluar.
Dan Pak Budi, itu semua nanti ada petanya ya?
Petanya dan dibagikan.
Dipastikan semua mereka yang mudik melalui jalur tol Trans Jawa ini.
Kita lihat sekarang ini kemudian kami melihat.
Memecah satu sesi, yaitu segmen Palimanan dan Kalikangkung ya.
Karena itu terkait dengan kebijakan yang kemudian diberlakukan.
Soal sistem lawan arus dan satu arah di Tol Trans Jawa.
Ini bisa dijelaskan Pak Budi bagaimana?
Jadi dimulai dari.
One way ya. Ya.
Mulai dari kilometer 29 sampai kilometer 61.
Jadi saya katakan bukan sistem lawan arus tapi adalah satu arah.
Satu arah ya?
Satu arah dari gerbang tol, bukan Cikarang Utama.
Tadinya Cikarang Utama.
Tapi begitu pintu tol exit tol Cikarang Utama sudah dibongkar.
Dan ini dipindahkan ke Cikampek Utama di sini.
Nanti dari Jakarta sampai ke sini.
Ini akan diberlakukan kontraflow.
Ada beberapa tempat kontraflow karena.
Ada yang lajur, jumlah lajurnya 4 yang dari Jakarta.
Tapi sebagian ada yang tiga.
Nah, kalau kemudian ketemu yang lajur 3 dari arah jalur A ini.
Nanti akan dibuka kontraflow yang di jalur B.
Tapi situasional sifatnya.
Tapi nanti dari Jakarta sampai dengan.
Apa pertimbangannya kemudian?
Pertimbangannya karena memang kita dari empat lajur kan cukup besar.
Begitu ketemu tiga lajur kan ada bottleneck.
Pasti nanti akan terjadi sumbatan.
Nah, makanya akan dibuka satu lajur lagi, tapi yang.
Yang lawan arus tadi.
Kontraflow mungkin di sebelah sini.
Ngambil jalurnya yang dari arah timur.
Nah, kemudian untuk yang satu arah dimulai dari KM.
KM 70 dari lajur A maupun lajur B.
Nanti akan bisa dipakai semuanya.
Tapi untuk khusus bus ini.
Tetap bertahan di lajur A.
Oh, tetap di Di lajur A.
Yang kendaraan kecil.
Kendaraan kecil, mobil-mobil pribadi.
Passenger car bisa ngambil jalur B.
Untuk ke arah Brebes Barat.
Nah, di Brebes Barat ini nanti di sekitar sini.
Di sini udah dikasih beberapa RPBJ.
Rambu peringatan sebagainya.
Mobil yang di jalur B akan kembali ke jalur A.
Pada saat penggabungan itu.
Kemudian kembali ke jalur sini.
Nah, yang dari arah Semarang.
Nanti dari Semarang ini akan dialihkan ke Brebes Barat.
Brebes Barat keluar.
Nanti kemudian ke jalan nasional.
Jadi tidak bentrok ya?
tidak ada bentrok ya
Karena ini ada terowongan.
Ini di sini.
Atau kemudian kemarin dari Kapolres Brebes menyampaikan.
Kalau di sini mungkin terlampau padat.
Kemudian sebagian akan dikeluarkan juga ke Brebes Timur.
Pak Budi, apakah tanggal-tanggal pemberlakuan ini 30 Maret sampai 2 Juni ini adalah puncaknya?
Mulai besok.
Udah semangat mudik mungkin teman kami grafis yang bikin ya.
Jadi tadi saya udah telepon-teleponan dengan Pak Kakor Lantas.
Mulai pemberlakuan one way itu besok.
Tapi waktunya memang bersamaan dengan rencana kita besok ada satu akan mulai pemberlakuan one.
Yang berikutnya juga ada pemasangan stiker untuk kendaraan-kendaraan truk yang memang dilarang saat ada arus mudik.
yaitu tanggal tiga puluh
Setuju ya berarti.
Tanggal 30, tanggal 31, tanggal 1 dengan tanggal 2.
Kendaraan truk yang sumbu tiga ke atas, terkecuali untuk truk yang mengangkut BBM boleh, mengangkut sembako masih boleh, mengangkut uang juga masih boleh, kan suka ada tuh.
Atau kemudian mengangkut air kemasan itu masih boleh.
Jadi mulai tanggal 30.
Bukan Maret ya?
Tanggal 30 Mei besok truk sudah tidak boleh menggunakan jalan tol Jakarta Cikampek, kemudian Cikampek sampai dengan Palimanan, Cikampek sampai dengan Bandung.
Sudah nggak boleh lagi yang sumbu tiga ke atas.
Dan kemudian besok rencana kita akan mulai pemberlakuan one way mungkin sekitar jam 10-an.
Karena memang diprediksi pergerakan mulai terlihat setelah sahur atau bagaimana?
Setelah dari hasil penelitian kita, rata-rata dari masyarakat Jabodetabek itu akan melaksanakan mudik.
Itu sekitar jam berapa?
Antara jam 6, 7, 8, 9 pagi.
Mungkin pertimbangannya pagi keluar dari Jakarta.
Kalau kebanyakan kan masyarakat pulangnya itu kan yang dari Jabodetabek itu kan ke Jawa Tengah.
Pertimbangannya mungkin sampai Jawa Tengah kalau jalan lancar, apalagi nanti ada one way, mungkin sampai Jawa Tengah sekitar jam-jam lima.
Atau pengen buka puasa di kampung.
ya kira kira begitu lah
Kita akan melanjutkan perbincangan nanti bersama dengan.
Pihak dari DPR dan juga pengamat transportasi terkait kesiapan dan juga tentunya apa yang harus disiapkan pemudik.
Jadi tentunya tidak bisa kemudian pemerintah menjadi satu-satunya pihak yang menjaga untuk memastikan tidak ada kecelakaan.
Tapi di sini ada unsur pemudiknya juga.
Setelah jeda kita bahas, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.